Tunggu, tahan dulu, ini lebih ke arah tarik nafas karena 53 second itu olahraganya cukup capek juga untuk kita ya. Cukup capek juga.
Tapi ini memang bisa kita lakukan di kantor. Namanya adalah senam Ayo Bergerak.
Memang singkat durasinya, sengaja untuk Anda lakukan saat lagi olahraga, lagi kerja, terus capek, jenuh. Nah, ini supaya kita makin bugar.
Benar, untuk menghilangkan stres selama kita bekerja nih dengan cara berolahraga. Iya.
Ngomong-ngomong soal bugar, nih kontingen olahraga dari 24 provinsi memeriahkan Pekan Olahraga Tradisional tingkat nasional.
Kegiatan yang berlangsung di Stadion Sultan Agung Bantul, Yogyakarta ini memperebutkan.
Juara 5 cabang olahraga tradisional.
Ya, tentu saja selain menggali potensi, pekan olahraga tradisional ini juga ingin mengingat atau mengingatkan kembali permainan tradisional kepada generasi milenial.
Pekan olahraga tradisional tingkat nasional yang diadakan di Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Diikuti 24 peserta dari 24 provinsi di Indonesia.
Ada berbagai cabang yang dipertandingkan.
Antara lain cabang olahraga hadang untuk melatih kegesitan dan kecermatan.
Cara permainannya dengan mempertahankan benteng agar tidak direbut musuh.
Pemain dibagi menjadi dua grup dengan memiliki wilayah dan bentengnya masing-masing.
Ada pula balap enggrang yang merupakan permainan tradisional yang terbuat dari bambu dengan pijakan tinggi.
Permainan tradisional ini ternyata sangat menguras.
Tenaga dan membutuhkan keterampilan menjaga keseimbangan tubuh.
Permainan ini berkembang dan cukup populer di tahun 90-an.
Sementara untuk permainan dagongan, sumpitan dan terompah panjang ini juga memiliki keunikan tersendiri. Iya, dikelilingi nggak apa-apa. Dua,
Pekan olahraga tradisional yang sudah berlangsung ke-7 kali ini dibuka oleh Deputi Pembudayaan Olahraga.